Terus kenapa bapak gak demen sama Kak Andri?
Andri anaknya Bang Rizal.
Lo perhatiin gak?
Waktu ibunya Selvi datang.
Mama cemberut sama papa.
Enggak, gue gak merhatiin.
Coba aja ibu lihat ke dalam.
Gimana mau lihat ke dalam?
Orang digembok begini tuh.
Cari di mana ya?
Udah, sono deh.
Awas.
masih seneng apa
Iya.
Mana sih si bapak?
Waktu kamu kecil.
Kamu tuh seneng.

Pokoknya apa pun lauknya.
Kamu selalu minta harus ada terasi.
itu waktu kamu masih teka
Itu waktu kamu masih TK.
Sekali waktu, Dek.
Guru nanya ke semua murid.
sekali waktu deh
Sarapannya pakai.
Apa?
Terus adek jawab.
Ya udah kalau gitu kakak sekarang cerita tentang Kak Indra waktu masih TK.
Yang ini lucu.
Lucu dan menginspirasi.
Kalau potongan lauknya Minah kecilin, anak-anak tahu nggak ya, Kang?
Soalnya kalau mereka tahu keuangan kita lagi terbatas, nanti mereka sedih.
Sedangkan kita udah harus nabung untuk ngelahirin.
Anak-anak nggak boleh tahu masalah yang kita hadapi.
Kecilinnya sedikit-sedikit biar nggak kerasa.
Akang ke musola dulu. Sebentar lagi maghrib.
Indra, kemarin ke mana?
Nganter mama jual emas.
Lo cerita udah dua kali.
Dua-duanya nggak ada yang lucu.
Apa sih yang mau lo sampein?
Kalian gak ada yang nangkep pesennya?
Kakak, Kak Indra, kamu, kita bertiga pernah dan sering buat malu mama.
Tapi mama gak pernah marah sama kita.
Mama gak pernah kecewa sama kita.
Anggaplah kehamilan mama bikin kita malu.
Tapi apa kita harus kecewa, harus marah sama mama?
Terkadang kita suka membuat malu yang lainnya.
Terkadang kita juga suka membuat marah yang lainnya.
Kita nggak boleh kecewa satu sama yang lainnya. Oke, gue setuju.
Tapi lo belum jawab nih pertanyaan dari gua.
Sebenarnya apa sih yang mau lo sampein?
Itu pesan moralnya.
Makanya gue bilang lo itu kurang cerdas.
Lo sekolah ya?
Lo gak naik kelas.
Nanti sekelasnya sama murid-murid baru.
Gitu aja. Simple.
Apa sih hubungannya?
Sama bapak kamu.
Karena tulisan Empi itu.
Muji muji keluarganya Bang Rijal.
Kenapa Bapak nggak demen sama Om Rizal?
Pi pacaran sama Andre.
Terus kenapa bapak gak demen sama Kak Andri?
Andri anaknya Bang Rijal.
Lu perhatiin gak?
Waktu ibunya Selvi.
Dateng.
Mama cemberut sama papa.
Enggak, gue gak merhatiin.